Saudara, Partai Solidaritas Indonesia PSI menilai Presiden Joko Widodo semestinya jadi sosok yang berada di atas semua partai politik, termasuk sebagai ketua koalisi partai-partai.
Grace beralasan Jokowi bisa jadi jembatan bagi partai yang punya visi sama menuju Indonesia Emas.
Pak Jokowi itu saya pikir harusnya ada di atas semua partai ya.
Iya. Jadi kan kemarin ini Ketua dan Pembina PSI sempat ngasih ide tuh.
Yang saya pikir ide bagus juga. Pak Jokowi mungkin bisa menjadi ketua dari koalisi partai-partai.
Semacam barisan nasional, partai-partai mau melanjutkan atau punya visi yang sama ya menuju Indonesia Emas gitu.
Ya, Pak Jokowi bisa ada di situ sebagai pemersatu. Oh.
Sementara itu, soal ketua koalisi, Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa menyatakan belum pernah mendengar istilah tersebut.
Namun dalam koalisi harus ada kesepakatan para ketua partai yang mengutamakan musyawarah dan kesepakatan antar partai.
Tidak hanya di parlemen, tetapi juga di pemerintahan.
Koalisi itu kan dibangun dalam rangka bagaimana membangun pemerintahan dan parlemen yang kuat ya.
Dan di mana di situ ada kesepakatan para ketua partai.
Jadi koalisi itu yang jelas adalah kesepakatan musawarah dari para ketua partai.
Tetapi juga di pemerintahan.
Saya nggak tahu kalau ada ketua koalisi.
Nggak pernah saya dengar bahasa ketua koalisi gitu.
Tak bisa dipungkiri, Joko Widodo memang punya kedekatan dengan dua partai ini.
Partai Golkar lah yang pertama kali mengusung putra sulung Jokowi, Gibran, menjadi cawapres pendamping Prabowo.
Sementara putra bungsunya, Kaesang, adalah ketua umum dari PSI.
Saudara, setelah diisukan akan merapat ke Golkar.
itu ramai tantangnya sama sebenarnya angkat kecepatan diri uu sebabnya coins performa
Atas semua partai politik termasuk.
Bersama kami di Kompas Malam. Salam sehat.
Menurut Anda realistis nggak sih ini pernyataan dari
Pernyataan PSI ini harus dibaca.
Terhadap peran lebih kepada Presiden Jokowi.
Sangat kuat dan itu akan.
Jadi apakah Pak Prabowo
Sebagai ketua perkumpulan koalisi.
Pendukung Prabowo. Dan yang kedua,
Jangan lupa ketika Pak Jokowi.
Power sudah tidak ada di tangan beliau.
Partai koalisi. Nah, kalau
Politik yang ada di tangan beliau.
Dan memiliki kursi besar di parlemen.
Yang sudah tidak punya power.
Jadi itu kira kira ada dua.
Berarti ini menarik ya, dibacanya berarti.
Di satu sisi Joko Widodo juga harus.
Prabowo juga merasa bahwa kalau seandainya.
Matahari begitu dalam tanda kutip. Seperti itu.
Gambarannya ke depannya. Ya, persis.
Jadi itu yang sekarang ramai.
Antara Presiden Jokowi dengan Presiden Jokowi.
Tidak lagi berada di tangan beliau.
Pertanyaan besar nih, termasuk.
Presiden Jokowi menjadi ketua umum Partai Golkar.
Beliau menjadi ketua umum Partai Golkar.
Beliau masih punya power.
Pak Prabowo itu kursinya paling.
Ketua DPR karena kursinya.
Kalau powernya hanya mengharapkan kepada.
Gibran atau wakil presiden.
Oke, berarti bisa kita baca seperti ini.
Mas Burhan, karena PSI ini merasa
Bahwa partainya kecil masuk.
Usulkan adalah Joko Widodo sebagai
Iya betul, jadi tidak kehilangan.
Pengaruh secara politik kalau.
Partai partai perkumpulan koalisi pendukung.
Atau sekber, sekretaris gabungan.
Itu membentuk sekretariat gabungan.
Abu Rizal Bakri adalah ketua umum Partai Golkar.
Tidak memegang partai secara formal.
Menurut Anda ke depannya ini partai-partai akan
Setuju nggak sama apa yang diusulkan?
Koalisi Pak Prabowo dilakukan.
Masih menjabat, mungkin power.
Makanya kemudian kalau kita lihat.
Pernyataan PSI kan dilakukan sekarang.
Ketika masa jabatan Presiden Jokowi.
Misalnya bukan Pak Bahlil yang menjadi ketua umum Partai Golkar.
Oke, menarik untuk kita simak, terutama.
Besok atau ke depannya ini kita nantikan dulu nih.
Mas Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik.